Salam dua jari dan teriakan salam dua periode kembali digaungkan para bupati yang diundang Presiden Joko Widodo di Istana Bogor.
Salam dua periode dilontarkan kelompok dua bupati yang sedang mengadakan audiensi dengan Presiden Joko Widodo di Istana Bogor Selasa siang.
Begitu Presiden Jokowi tiba dan hendak berfoto, para bupati ini bergaya dua jari sambil menyuarakan salam dua periode tersebut.
Saat mereka bergaya dua jari, Jokowi memilih netral. Tangannya disingkapkan di bagian depan sambil tersenyum.
Setelah berfoto, mereka masuk ke ruangan untuk melakukan audiensi.
Ada 22 bupati yang ikut dalam audiensi kelompok 2 ini.
Mereka di antaranya Bupati Sragen Kusdinar Untung, Bupati Pandeglang Irna Narulita, Bupati Tolikara Usman Wanimbo, dan Bupati Tanah Toraja.
Nikodermus Biringkanae.